Kepolisian daerah Sumatera Selatan terus berupaya mengusut kasus dana hibah palsu.
Yang mempermalukan Kapolda Sumsel, Irjen Pol Eko Indra Heri.
Setelah meminta keterangan dari Herianti,
Yang mewakili keluarganya saat penyerahan dana simbolis 26 Juli lalu.
Direktorat Reserse Umum Polda Sumsel membentuk tim yang telah dikirim ke Jakarta.
Untuk meminta keterangan empat anak Akidi Tio lainnya di Jakarta.
Terkait dengan tim yang berangkat ke Jakarta.
Melakukan pemeriksaan terhadap keluarga dari Herianti.
Ada beberapa keluarganya yang akan dilakukan pemeriksaan oleh tim Ditkrimum Polda Sumatera Selatan.
Jadi hari ini progresnya dua, yang pertama pemeriksaan kejiwaan.
Yang kedua, pemeriksaan terhadap keluarga yang ada di Jakarta.
Sementara itu petugas medis dari Rumah Sakit Bayangkara Palembang.
Terus memantau kesehatan Herianti yang dikabarkan sedang sakit.
Herianti sempat mengalami sesak nafas.
Sehingga Dinas Kesehatan Sumsel.
Melakukan swab PCR padanya.
Hasilnya, Herianti negatif COVID-19.
Namun kondisi Herianti belum sepenuhnya pulih.
Herianti sudah menjalani tes kejiwaan.
Namun hasilnya belum diterima Polda Sumsel.
Pemeriksaan terhadap Herianti akan dilanjutkan.
Bila kondisi kesehatannya sudah memungkinkan.
Sementara status Herianti saat ini masih wajib lapor.